Hai semuanya, selamat sore. Kita mulai lebih awal sedikit ya, sebab tadi saya harus cari.
Ancang-ancang untuk masuk ke akun CNN @CNNIndonesia. Dan selamat sore semuanya, selamat bergabung.
Halo, buat yang masih istiqomah dalam menjalankan ibadah puasa, tetap berada di jalannya.
Beberapa jam lagi menuju jam berbuka. Terus bagi teman-teman yang tidak menjalankan ibadah.
Hitungannya tinggal 2 minggu lagi lah ya menuju ke
Hijriah. Sebelumnya saya mengucapkan selamat bergabung untuk teman-teman yang saat
Ini sedang menonton live at CNN Indonesia. Hari ini saya mau pasang, loh, saya lagi cari.
Ininya. Sebentar ya, saya sambil mencari picture, cie, picture. Ini ke arah mana sih cari
Picture-nya tolong dong dibantu ya untuk teman-teman yang sudah biasa masang-masang.
Live bersama @cnnindonesia ini. Saya mau ngasih tahu kalau misalnya halo dari Mesir, jauh-jauh ya nonton @cnnindonesia.
Terima kasih telah bergabung. Hari ini saya mau bahas live bersama dengan salah satu pekerja.
Migran Indonesia yang kita tahu kan sesama pekerja, terutama kalau misalnya kita mengingat kemarin.
May Day pas tanggal 1 Mei ini kita harusnya lebih concern mengenai hak-hak dan juga kewajiban.
Dari para buruh, para pekerja yang ada di Indonesia.
Kan kita tahu ya, tidak hanya kita pekerja dan buruh-buruh yang bekerja di Indonesia saja.
Yang terdampak dari atau terimbas dari penyebaran virus corona.
Tapi juga mereka yang bekerja di luar Indonesia atau pekerja migran di luar Indonesia.
Yang mana salah satu atau kebanyakan dari mereka itu.
Ini tidak hanya pekerja migran yang bekerja di sektor formal saja.
Dan terimbas lockdown di negara tempat mereka bekerja.
Tapi juga mereka yang bekerja di sektor informal.
Dan tentu saja mereka terutama yang bekerja di sektor-sektor yang sangat terdampak.
Atau mengalami kerugian paling besar akibat penyebaran virus corona.
Seperti sektor pariwisata.
Nah, kalau dari data terakhir yang dihimpun oleh Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Atau BP2MI ada terdapat sekitar 33.503 pekerja migran.
Yang karena penyebaran virus corona di negeri.
Masing-masing tempat mereka bekerja ini.
Akhirnya membuat mereka harus kembali pulang ke Indonesia.
Karena kebanyakan atau sebagian besar dari mereka ini kehilangan pekerjaannya.
Akibat sektor-sektor tempat mereka bekerja itu mati suri.
Kan kalau misalnya pariwisata membuat dengan adanya penyebaran virus corona.
Sektor pariwisata tersebut jadi kehilangan wisatawan yang datang ke negara mereka.
Wisatawan harus pulang kembali ke negara masing-masing.
Nah, itu membuat
Mereka juga terimbas dan jadi kehilangan pekerjaannya masing-masing.
Dan memutuskan terpaksa kembali ke Indonesia.
Nah, hari ini saya akan ditemani.
Narasumber saya, salah satu pekerja migran Indonesia.
Yang bekerja di Maladewa atau Maldives.
Nah, untuk teman-teman.
Kayaknya sebagian besar dari kita pasti punya bucket list nih.
Apa ya, semacam tempat-tempat yang ingin kita datangi.
Sebelum kita nanti pensiun atau tidak bisa berjalan-jalan lagi.
Nah, kalau bucket list saya sih salah satu tempat yang ingin
Atau destinasi wisata yang ingin saya datangi adalah Maldives.
Nah, Mbak Aya Suhastra, narasumber saya sore hari ini.
Bekerja di Maladewa, di Maldives tersebut.
Tetapi karena penyebaran virus corona di negara tersebut.
Di negara Maladewa, Mbak Aya kehilangan pekerjaannya dan harus kembali ke sini.
Oke, loh tadi saya sudah sempat ngepin tapi sekarang kehilangan pinnya lagi.
Saya harus cek dulu Mbak Aya apakah sudah on atau tidak.
Mbak Aya sudah online belum?
Teman-teman udah ada yang ini belum?
Sudah ada yang batal puasa belum?
Jangan dong, jangan batal ya.
Oke, aku mencoba panggil ya siapa lagi, siapa tahu Mbak Aya sudah ada ya.
Coba nih saya udah memanggilnya, siapa tahu Mbak Aya abis ini langsung.
Live bareng sama Mbak Najwa Shihab.
Oh, tampaknya sekarang salah satu yang menjadi trending topik dan juga trending attention dari para netizen adalah Mbak Najwa Shihab, Mbak Nana.
Tapi kita akan coba cari tahu seperti apa keterusan dari polemik yang terjadi antara Mbak Nana dengan kritiknya terhadap anggota dewan tersebut.
Pindah ke topik yang lain dulu mengenai pekerja migran ya.
Saya masih oke di Maladewa cocok, nggak ada mall karena semuanya cocoknya untuk pergi dari dunia nyata dan bersenang-senang berduaan bersama orang-orang terkasih.
Asik. Selamat sore, Mbak Aya.
Selamat sore Mbak Fani, apa kabar?
Terima kasih sudah bergabung. Baik, Mbak Aya apa kabar?
Baik, terima
Baik, alhamdulillah ya.
Mbak Aya berarti udah nyampe Jakarta pulang dari Maldives Maladewa itu kapan?
Kita udah sampai hari Sabtu, Sabtu pagi kita tiba di Jakarta, di Soekarno-Hatta. Hmm. Mm-mm. Ah, ah.
Berangkatnya itu hari Jumat tanggal 1 Mei, penerbangan malam.
Penerbangan malam. Mbak Aya boleh berbagi dong, boleh sharing dong waktu proses repatriasi atau pemulangan kembali Mbak Aya dengan teman-teman yang kerja di Maldives sampai ke Indonesia ini seperti apa?
Aku izin pakai headset ya, soalnya lagi hujan dulu.
Iya, aku juga pakai headset kok. Pedes banget ini.
Jadi kita memang kurang lebih itu prosesnya 3 minggu atau satu bulan lah ya.
Saya sempat reach out dengan KBRI di Kolombo dan perwakilan Republik Maladewa di akhir bulan Maret.
Jadi akhir bulan Maret itu kalau di Maldives sudah mulai Hmm.
Semakin banyak kasusnya, kasus COVID. Oh, waktu
Oke, oke. Itu penyebarannya start kapan, Mbak, di Maldives? Ah, ah. Ah,
Sebetulnya sih penyebaran yang mulai kelihatan banget itu awal Maret ya.
Itu mulai ada ditemukan satu dua yang kebetulan turis gitu.
Lalu, tapi masih belum fully lockdown lah ya.
Di akhir Maret itu karena penyebarannya sudah mulai semakin banyak, Oke.
Baru mulai pemerintah Maldivnya juga menutup border.
Sudah tidak ada perjalanan. Lockdown semua ya?
Tidak ada perjalanan antar pulau gitu kan. Hmm.
Jadi memang waktu itu berpikir bahwa oh ya udah nih kayaknya lebih baik pulang deh gitu ya.
Dan ngobrol juga sama beberapa teman dari resort lain.
Yuk kita pulang yuk, tapi kita nggak ada pesawat nih gitu. Hmm.
Jadi salah satunya cara kita pikir kita reach out yuk sama KBRI gitu.
Awalnya sih nggak begitu direspon.
Karena apa dari mereka memberikan bahwa lebih baik di sana dulu deh, Mbak.
Karena di Indonesia juga udah lagi parah-parahnya kan.
Itu yang udah sekian ribu gitu kan. Mm-mm.
Cuma kita pikir nggak mungkin juga ya ada di Maldives gitu kan.
Resort belum tahu waktu itu mau tutup atau enggak gitu kan.
Udah dalam keadaan semi lockdown lah ya.

Terus juga kita pikir
Ya kalau misalnya kita nggak kerja juga kan nggak ada gunanya gitu kan kayaknya.
Lebih baik pulang lah gitu.
Jadi memang nggak lama setelah itu.
Yang bikin thread di Twitter itu bukan, Mbak, ya, yang sempat trending?
Iya. Eh, sebenarnya iseng aja, maksudnya minta diperhatiin gitu ya.
Ya, saya juga kan meski berada di malah

Saya tetap catch up sama
Berita di Indonesia juga gitu loh, nonton.
Streaming dan lain-lain gitu.
Pekerja migran orang taunya cuma
Mana di Saudi gitu ya.
Atau di Hong Kong, di Malaysia Mm-mm, TKI di Hong
Gitu ya. Taunya cuma
Sebatas itu gitu. Padahal kami di
Maladewa itu banyak sekali.
Ratusan, mungkin ribuan.
Gitu ya. Satu resort. Oke.
Atau 15 orang warga negara Indonesia.
gitu. Jadi kan cukup banyak. Heeh.
Gimana ya caranya?
Udahlah iseng aja gitu ya.
Kebetulan juga dibantu sama beberapa teman.
Dan ya mendapat perhatian.
Mungkin ya gitu.
Nggak lama setelah itu memang.
Dari KBRI terus kasih tahu.
Oke, kita udah lagi.
Mengusahakan nih gitu. Jadi mereka
Deh tuh kita diaturkan.
Oke, itu ada tiga gelombang ya kalau misalnya.
Saya lihat dari rencana pemulangannya.
Bisa ngejelasin maksudnya.
Itu kenapa pasti kalau misalnya dibagi per gelombang.
Karena banyaknya ya para pekerja.
Yang bekerja di Maladewa tersebut.
Terus kemudian juga proses.
Pengumpulan data-datanya itu kayak apa Mbak ya?
Semua basically dari
HRD ya gitu loh. Maksudnya dari HRD
Setiap resort itu dihubungi.
Terus ya ibarat kata.
Dari warga negara Indonesia di pulau itu.
Kita yang ayo nih teman-teman.
Biar gampang kasih ke HRD.
Terus dari HRD mereka balikin lagi.
Oke. Itu prosesnya juga kurang lebih kayak
Seminggu gitu ya.
Karena kan Jadi dari swab tersebut.
Oke, Mbak Aya, aku potong ya. Dari thread tersebut.
Trending sampai KBRI akhirnya reach out ke teman-teman.
Itu berapa waktunya? Berapa lama?
Ya, kurang lebih seminggu lah ya.
Kurang lebih seminggu gitu.
Mm-mm. Terus ya udah, sisanya kan ya kita hanya menunggu kan.
Gimana prosesnya berjalan gitu.
Sampai akhirnya ketahuan. Hmm, hmm,
Tadinya apa sempat dibilang.
Nanti pakai penerbangan negara lain gitu.
Karena penerbangan negara kita nggak punya. Mm-mm.
Karena memang nggak, Indonesia kan.
Dari Indonesia tidak ada penerbangan direct ke Maladewa.
Ya. Mm. Harus ke Sri Lanka dulu ya. Adanya itu via
Either ke Sri Lanka, Kuala Lumpur, Bangkok, atau Singapura gitu.
Nah, ini empat-empatnya juga udah lockdown gitu kan.
Jadi Mm-mm. Semua udah kena.
Semua udah kena gitu.
Jadi ya udah.
Kita tunggu aja prosesnya gitu.
Sampai akhirnya dikasih tahu, oke.
Flag karir kita yang akan menjemput gitu kan. Hmm.
Which is ya udah, akhirnya ada.
Tahu tanggal dan lain-lain.
Udah tenang deh.
Nah, selama proses menunggu tuh Mbak Aya,
Mbak Aya sama teman-teman gimana tuh?
Apa kan katanya Mbak Aya juga sempat ceritakan.
Kalau misalnya industri pariwisata di sana mati suri. Ya.
Nah, itu gimana cara bertahannya?
Pekerjaan Mbak Aya dan teman-teman.
Kemudian juga sehari-harinya gimana?
Jadi kalau di Maladewa itu kan
Ya pariwisata itu ya mungkin nomor satu
karena memang negaranya semua risetnya itu ya
karena memang negaranya semua risetnya itu ya mungkin nomor satu ya
karena memang negaranya semua risetnya itu ya mungkin nomor satu ya
Dan kita sistemnya kan satu island, satu resort. Mm-mm.

Dan tidak ada penduduk lokal juga di sana.
Hanya kami-kami aja yang memang karyawan kerja di situ. Oh.

Ketika udah mulai di lockdown.
Atau waktu itu semi lockdown.
Itu udah nggak ada tamu datang gitu kan.
Sama sekali. Even tamu yang masih masih ada di resort. Heeh.
Akhirnya mereka harus potong lebih awal kan.
Untuk pulang gitu loh.
Se-
Waktu masih ada pesawat ya mereka lebih baik pulang gitu kan.
Sebelum mereka stuck di sana. Mm-mm, mm-mm.
Keadaannya yang memang.
Salah satu yang menjadi concern kami waktu itu adalah
Kalau jalur-jalur ditutup ya. Mm-mm, mm-mm.
Karena supply kan dari pulau lain. Mm-mm.
Itu biasanya seminggu sekali ada. Makanan
Betul. Makanan, logistik itu kan seminggu sekali gitu.
Dan ketika udah lockdown ya jadi mundur kan. Heeh, heeh.
Bisa jadi 2 minggu sekali. Mm-mm.
Itu pun juga sangat terbatas gitu ya.
Bahan makanan juga sangat terbatas.
Dan kan menjadi tidak mungkin.
Bahan makanan itu untuk
Ngasih makan 3 kali sehari nih 400 orang di satu pulau kan.
Rada berat ya gitu.
Jadi memang ya secara
Mungkin saya nggak bisa mewakili semua resort ya.
Tapi kalau saya melihat dari resort saya juga akhirnya disarankan
Boleh sebut brand apa enggak?
Nggak boleh, boleh, boleh.
Cuma maksudnya siapa tahu bisa ditambahin.
Nanti buat ke depannya kalau corona sudah reda, ada yang mau liburan ke Maldives.
ada yang mau diurutkan lagi ke lomba
Saya di Intercontinental.
Itu jadi kita
Kurang lebih kita jaraknya 2,5 jam.
kalau dengan speedboat dari airport gitu.
Itu memang agak jauh, tapi daerahnya memang
Sangat indah lah gitu ya nature-nya. Hmm.
Cuma memang waktu itu
Kalau di resort saya pribadi.
Ya kami tetap lah ya makan tetap sih normal.
Cuma memang berbeda lah gitu jadi menunya dari sehari-hari gitu kan karena
Pasokannya juga memang tidak ada gitu.
Jadi memang disarankan oleh manajemen juga.

Pas kloter Mbak Aya pulang ini gimana, Mbak?
Boleh diceritain terus pas apa lagi siap-siap tuh kayak.
kayak aku waktu itu sempat whatsappan sama mbak aya
Terus Mbak Aya udah mau pulang tuh.
Jadi waktu itu udah ada dua kloter ya.
Kloter yang pertama itu kan ke Denpasar.
Tuh kayaknya tanggal 23 atau 24 April kemarin ya.
Tadinya kloter Jakarta itu harusnya tanggal 26.
26 April. April.
Tapi kemudian KBRI kabarin ke kita dimundur ya.
Sampai tanggal 29 karena masih ada permasalahan, masih banyak nih.
Karena ini kan repatriasi mandiri ya, Mbak.
Jadi ya kami memang keluar biaya gitu. Hmm.
Which is ada beberapa yang ditanggung sama company.
Tapi ada beberapa yang harus keluar dari kantong sendiri tuh.
Mereka harus bayar sendiri, which is harganya juga kalau dihitung di hari biasa.
Itu udah bisa pulang pergi sebenarnya gitu ya.
Kalau boleh tahu kemarin kena berapa, Mbak?
Kemarin untuk ke Jakarta 600 dolar.
Tapi prioritas pertama adalah kembali ke Indonesia lebih dulu ya, Mbak ya. Eh, eh.
Prioritas pertama adalah kembali dulu ke Indonesia. Betul.
Oke. Terus terus gimana, Mbak? Jadi memang waktu itu ya udahlah gitu.
Dan memang kalau untuk dari resort saya sendiri memang ditanggung gitu ya.
Cuma memang ada kasihan beberapa teman-teman.
Di tempat lain.
Yang mereka harus keluarin kocek sendiri nih untuk bayarnya gitu. Mm-mm.
Jadi waktu itu dimundur ya sampai tanggal 29 sambil menunggu yang lain bayar gitu. Oke.
Lalu kemudian ternyata dimundur lagi sampai tanggal 1 gitu.
Karena ternyata waktu itu udah mulai.
Ada kebijakan yang penerbangan domestik juga kan di-cut.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Jadi itu agak sedikit mempengaruhi.
karena kalau untuk tujuan jakarta itu kayaknya itu ada kebijakan yang penerbangan domestik juga kan di cut
Jakarta sendiri.
Yang berangkat kami kemarin.
Nggak semuanya memang stop di Jakarta.
Ada beberapa yang Oke, ada yang ke Denpasar juga ya.
Ke macem-macem kayak
Kita kebetulan ada grup ya.
Mereka tuh ada yang
Sampai ke Kalimantan loh Mbak gitu.
Baru semalam mereka.
Bisa berangkat ke Kalimantan.
Yang teman-teman dari Kalimantan ini.
Baru berangkat kemarin ke pulang kampungnya.
Balik ke kampungnya.
Oke. Iya, karena nunggu jalur domestiknya.
Itu ya di Indonesia ya Mbak ya.
Tapi pas kepulangan aman-aman aja. Kan memang kita sudah
So far waktu pas pulang kemarin.
Penerbangan sih aman ya.
Kalau di airport juga di sana di
Di airport Maldives sudah ada.
Terus petugasnya juga sudah pakai Mm-mm.
Dan kita karena memang
Ya, kita kalau di industri perhotelan.
Juga udah biasa ya.
Kita punya stok masker memang.
Kita punya stok sarung tangan gitu.
Jadi memang udah
Udah pakai semua gitu.
Dikasih dari pihak hotel. Sampai
Jadi memang nyediaan Concern banget ya mereka sama para pekerja
Memang ya Mbak ya.
Karena memang
Pariwisata kan salah satu. Diperhatiin gitu.
Salah satu yang menjadi
Inilah gitu kan.
Pendapatan lah gitu di negara.
Urat nadinya.
Dan memang kalau dilihat Maldives
Itu sangat banyak ekspatnya, bukan cuma
Dari Indonesia kan, dari berbagai negara.
Lain juga banyak gitu.
Jadi sangat mengandalkan.
Penerbangan sih kemarin lancar.
Cuma mungkin yang tadinya
Sempat khawatir tuh karena udah ngelihat dari
Batch pertama yang Denpasar.
Duduknya sebelah-sebelahan nih gitu kan.
Ada physical distancing ya. Heeh.
Iya benar, karena tadinya kita Mau
Bukannya curiga sih, tapi.
Boleh jaga diri dulu gitu. Karena kan kita udah
Kita sempat baca gitu ya bahwa.
Oh sekarang penerbangan nggak bisa nih, harus berjarak gitu kan.
Satu, selang satu, selang satu gitu. Mm.
Tapi ya mungkin dengan pertimbangan bahwa.
Ya biar lebih banyak orang lah yang bisa terbawa gitu kan.
Jadi ya sudahlah, kita percayain aja gitu loh. Mm-mm. Oh,
Wallahualam, nggak apa-apa lah.
Habis dari sana, ketika nyampe di Jakarta.
Nyampe di Denpasar.
Semuanya harus isolasi dulu.
Isolasi diri dulu ya?
Pengalaman teman-teman yang
Di batch pertama.
Nyampe ke Denpasar.
Di sana sih mereka semua dites ya.
Ada rapid test ya.
Terus kan ada pemerintah.
Kalau saya kemarin rada bingung sebenarnya. Heeh.
Soekarno-Hatta nanti ada rapid test nih gitu.
Ternyata pas nyampe itu tidak ada. Hmm, hmm.
Dalam artian kita cuma dicek. Oke.
Ya, dicek mungkin secara fisik itu.
Dilihat, oh nggak sakit gitu ya.
Terus udah langsung disuruh langsung ke imigrasi. Heeh.
Gitu loh. Hanya beberapa Oke.
Orang aja yang disuruh.
Oke, ke bagian.
Jadi kita rada-rada bingung juga, oh sebenarnya.
Ada rapid test atau enggak ya gitu. Tadi
Dites atau belum ya gitu.
Terus disuruh isolasi diri.
Maksudnya kayak karantina.
Apa self isolation dulu sebelum Iya.
Jadi kayak mandiri aja, self isolation mandiri ya.
Lebih dikasih tahu, oh ya udah abis ini.
Mm-mm. Dijemput atau naik taksi atau apa.
Langsung pulang ke rumah ya, jangan lupa 14 hari.
Cuma lebih kepada
Kayak gitu aja.
Oke, Mbak Aya masih kontak sama teman-teman yang ada di
Masih ada yang di Maladewa belum pulang nggak, Mbak?
Masih banyak juga.
Masih banyak juga yang
Belum pulang karena.
Waktu itu juga sempat dengar dari KBRI.
Kurang lebih sebenarnya orang Indonesia.
Ada ribuan ya di sana ya.
Kerja semua malah ya.
Mm-mm. Jadi kan mungkin ya banyak yang Oke, oke.
Dibolehin pulang sama manajemennya atau.
Atau yang kemarin Ah,
Juga nggak kebagian gitu kan.
Karena kan memang kayak first come first serve Mm-mm.
Gitulah, siapa cepat gitu kan. Oh,
Sistemnya begitu ya.
Jadi memang masih banyak yang tertinggal sih.
Banyak yang aku juga.
Penasaran sebenarnya kondisi dari Maldives.
Sendiri waktu pas Mbak Aya kerja.
Mbak Aya berarti start kerja di Maldives itu
Sebenarnya saya kalau mau
Udah dari bulan April tahun lalu.
Cuma sempat pulang ke Indonesia. Nah,
Akhir tahun lalu, terus balik lagi. Mm.
Balik lagi ke Maldivesnya itu sebelum corona.
Outbreak gitu ya?
Banget ya, Desember. Mm-mm.
Gimana Mbak di Maladewa, di Maldives?
Kebetulan waktu bulan Februari.
Sempet ke Dubai.
Terus akhir Februari saya balik tuh. Mm-mm.
Saya balik baru.
Begitu saya berangkat sih nggak kerasa ya.
Masih belum kerasa sama sekali lah gitu. Mm-mm.
Semua di airport masih. Mm-mm.
Biasa aja lah gitu kayak. Baik ya, Kak ya.
Ya, oke, emang kita dengar ada corona gitu.
Tapi belum kejadian di sini, mungkin kayak gitu.
Begitu saya balik.
Barulah itu mulai kerasa lebih ketat.
Di airport gitu ya, orang juga
Mulai sadar gitu.
Oh, ada something nih, ada outbreak ini gitu. Mm-mm.
Meskipun belum masuk sini, tapi udah lebih hati-hati.
Gitu. Kalau kayak kita. Oke, ada korban nggak, Mbak?
Di resort. Eh, had- Korban di
Kayaknya terakhir. Rumah sakit.
Tapi nggak di tempat.
Di pulaunya Mbak Aya ya?
Enggak, alhamdulillah enggak di pulau kita. Oh, Eh,
Tapi ada fasilitas kesehatan nggak sih, Mbak?
Misalnya kayak di resort tempat Mbak Aya bekerja gitu,
Ada fasilitas kesehatan.
Misalnya kayak semacam klinik atau rumah sakit.
ya kecil gitu buat teman-teman pekerja.
Atau yang ada di resort.
Tersebut kalau misalnya terjadi apa-apa gitu.
Jadi memang setiap
Jadi memang setiap resort itu ada klinik ya.
Ada in-house dokternya juga.
Ada in-house nurse-nya juga gitu.
Yang itulah ketika mereka Mm-mm.
Outbreaknya udah mulai semakin kerasa.
Ya mereka yang
ya banyak juga sih yang istilahnya cuek ya
banyak yang udah udah santai santai gitu sambil
ya kayak ya udah kayak nunggu nunggu aja gitu kan

Outbreak corona tersebut terjadi, gimana reaksinya? Mm. Panik atau langsung pada cepat-cepat pesan tiket pulang gitu-gitu? Ya banyak juga sih yang istilahnya cuek ya. Banyak yang ya udah santai-santai gitu. Hmm.
Ya kayak ya udah kayak nunggu-nunggu aja gitu kan, kalau masih bisa di sini di sini aja gitu ya. Whatever happens gitu ya. Gitu karena kan pikir ah Maldives jauh, ini satu pulau nggak bakalan nyampe gitu kan.
Mungkin pemikirannya kayak gitu.
Tapi memang kepanikan udah mulai terjadi tuh begitu pesawat dikurangin kan.
Jadi mereka mulai concern, oh iya ya, pulanglah kali gitu. Mm-mm.
Hmm. Baru deh gitu. Daripada nanti nggak bisa pulang sama sekali gitu ya.
Betul. Sebenarnya sampai tamu terakhir aku itu di resort
Akhir bulan Maret mereka pulang.
Mereka akhirnya charter pesawat sendiri.
Oke. Karena udah nggak ada penerbangan komersil.
Oke, Mbak Aya, ini mungkin topik sensitif.
Cuma aku jadi penasaran, Mbak Aya berarti udah nggak kerja di sana ya? Ya.
Udah nggak kerja di resort Intercontinental tersebut.
Iya, keadaannya juga mungkin beda-beda ya buat
Buat semua teman-teman dari pekerja migran ya.
Iya. Jadi sebenarnya karena waktu itu juga baru masuk ke resort yang ini,
Jadi kan masih kayak probation gitu.
Which is ya kalau buat aku pribadi sih paham gitu ya.
Boleh. Oke. Ya, iya, iya. Buffering nih kayaknya.
Kayaknya sih aman.
Semoga udah lumayan. Oke. Nah,
Tadi Mbak Aya soal apa kondisi teman-teman pas lagi pemutusan hubungan kerja.
Mungkin ada cerita dari teman-teman yang kerja di resor lain.
Oh, ya macam-macam ya.
Kalau dari yang saya lihat.
Bayaran gajinya gitu-gitu gimana? Di kita di
Di grup BNI gitu ya.
Ya itulah, ada yang gajinya telat.
ada yang juga di-cut juga gitu.
Ada yang tetap terima gaji.
Sebenarnya dari pemerintahnya sendiri itu sudah ada peraturan lah gitu.
Mereka juga udah mengatur
Apa.
Untuk tenaga kerja gimana gimana gitu kan.
Hmm, hmm, Tapi kan balik lagi ke manajemen masing-masing resort nih.
Ya ada yang dipotong.
Ya kan, ada yang nggak digaji sama sekali mungkin.
Ya, jadinya memang.
Ya kami juga memutuskan ya kan lebih baik pulang.
Situasi prihatin kayak begini ya Mbak ya.
Dikit ya terakhir ya Mbak ya soal. Mm-mm.
Ke depannya nih, mau balik lagi nggak?
Ke sana? Balik lagi nggak kerja di Maldives?
Ya, aku sih kalau kalau
Pribadi ya mau kerja.
Kerja di mana aja ya.
Dulu juga kerja di Jakarta, kerja di
Bali tidak masalah gitu.
Cuma kan memang sekarang
Dengan keadaan seperti ini tidak ada.
Yang buka gitu ya.
Jadi memang mungkin untuk sementara ya.
Hmm. Sambil lanjutin kuliah gitu kan.
Teman-teman juga yang buka usaha.
Itu aja lah gitu.
Nanti sih kalau memang ada kesempatan kenapa Oke.
Rezeki nggak ke mana ya Mbak Ya ya.
Oke, Mbak Alia, terakhir ini. Brandnya.
Ada Mbak Aya sendiri ada yang perlu

Ada yang mau disampaikan?
Mungkin pesan kepada
Teman-teman dari pemerintah gitu.
Mengenai kebijakan untuk.
Pekerja migran Indonesia ke depannya.
Apalagi terutama di saat situasi sulit.
Ya.
Mungkin.

Kemarin sudah dibantu, dibukakan jalan untuk sampai kami bisa pulang gitu loh.
Cuma mungkin memang ada beberapa yang ketika sampai di sini akhirnya harus terlantar sekian hari gitu.
Karena tidak ada penerbangan lanjutan ke daerahnya gitu.
Itu mungkin kurang koordinasi atau apa, tapi kan sebenarnya juga menjadi resiko yang cukup ini ya tinggi ya untuk terpapar gitu. Hmm.
The rest mungkin ya, apa ya istilahnya, kami nih sebagai pekerja migran juga bukan yang nggak takut corona gitu ya.
Atau bukannya ada juga orang yang mungkin curiga gitu, ah nanti nih pekerja migran balik bawa corona dari luar negeri gitu ya. Betul.
Kita juga nggak mau kena gitu kan. Makanya kita juga berusaha untuk supaya aman pulang gitu.
Ke Indonesia juga nggak pulang karena nggak ada kerjaan atau gimana kan, nggak ada pilihan gitu.
Mungkin ya ke depannya biar lebih diperhatikan juga gitu untuk pekerja migran seperti kami.
Migran Indonesia.
Biar sama-sama mengerti. Karena kan pekerja migran adalah salah satu penghasil devisa terbesar untuk negara Indonesia ya. Jadi.
Oke, Mbak Aya, terima kasih banyak ya udah ngobrol bersama CNN Indonesia.
Ini udah lewat dari 30.
Menit, tapi tidak terasa ya kita ngobrol seperti bercerita ya, bagi-bagi sharing informasi.
Nanti corona selesai, semoga kita semuanya bisa ke apa ya, ke tempat masing-masing yang selama ini kita pengenin. Iya. Kita masih bisa jalan-jalan lagi, kita bisa ke Maldives ya.
Tidak hanya untuk bekerja tapi juga untuk berlibur. Amin, amin.
Cita-cita saya.
Jujur, curhat. Ditunggu Mbak Fani.
Siap. Terima kasih Mbak Yaya, jaga kesehatan ya. Salam buat teman-teman semuanya.
Terima kasih, saya yang terima kasih.
Oke, demikian tadi cerita sekelumit cerita mengenai bagaimana kondisi dari para pekerja migran yang ada di negara Maldives, Maladewa, yang kita tahu menjadi negara yang salah satu pilar penyokong utama pendapatan masyarakat di sana adalah
dari sektor pariwisata yang notabene saat ini terimbas sekali akibat adanya penyebaran virus corona. Oke, besok ini sebenarnya saya mau ngasih picture, tapi saya belum bisa masukin picture-nya di mana ini ya. Saya mau ngasih informasi terkait dengan besok ini ada live dari atau live Instagram @CNNIndonesia ini berkisar akan dibawakan oleh rekan saya.
Tiffany Raitama yang berjudul Yang Serba Virtual Laris Dijajal. Jadi nantinya ini akan membahas mengenai kondisi saat ini yang hitungannya sebenarnya tidak normal tapi menjadi our new normal, semuanya dilakukan secara virtual, tidak hanya kita video call atau melepas rindu dengan cari virtual ya, video call atau lewat medsos, live Instagram seperti ini, tetapi juga misalnya kayak pekerjaan dilakukan secara virtual, kayak foto model-foto model, selebgram-selebgram yang sekarang
Lagi banyak foto nih menggunakan foto virtual tuh, kayak itu juga menjadi salah satu kebiasaan yang mungkin in the future, in the near future akan kita lakukan secara massal. Terus kemudian juga mungkin apakah the new normal ini setelah pandemi ini masih akan kita jalankan apa tidak? Mungkin bisa dijawab besok oleh Tiffany Raitama dan juga narasumbernya Yori Sebastian, founder and creative thinker of OMG Consulting.
Barat. Kita ngabuburit sama-sama lagi. Sampai jumpa.